Gak mau kehilangan sahabat baik gue, Ta. Cuman
Gara-gara hal sepele kayak gini. Gue jadi ngerasa bersalah banget karena udah nuduh Citra yang gak.
Enggak. Padahal Lo yakin mau balik sendiri? Gue yakin kok. Ya udah, tapi lo hati-hati ya.
Udah, lu jangan sedih lagi. Mendingan kita
Berdoa supaya Putri mau maafin kita.
Gue juga berharap kayak gitu, Riz. Ya udah, kalau gitu take care ya.
Makasih ya, Riz. Sama-sama, Cit. Yaudah, gue duluan ya.
Udah, take care ya.
Itu kan mobilnya Atta. Ngapain dia ngikutin gue sama Rizky sampai ke sini? Dasar posesif.
Lu tuh bener-bener lupa apa pura-pura lupa sih? Hari ini kan kita ada janji. Udah.
apa boleh lagi ground ya
Gue mau masuk. Nih cewek kelakuannya bener-bener susah ditebak.
Ayo buruan, Tak.

sebenernya kenapa sih dia
gue jadi bingung
Gue sih?
Pak.
Mbak, kalau nyebrang jangan sambil main HP ya.
Ke mana tuh mobil?
Tapi dari jenis mobilnya gue yakin banget kalau itu mobil Atta.
Lo belum jawab gue loh, Cit, dari tadi.
Lu tuh pura-pura lupa, bener-bener lupa apa gimana sih?
Malah ketemu sama.
Si Rizky.
Jangan main asal di belakang gue kayak gitu dong.
Punya hati gak sih?
Lu ada hubungan sama si Rizky.
Lu pacaran ya sama si Rizky ya?
Soalnya gue lihat juga hubungan kalian udah gak beres tuh.
Menurut gue lebay banget sih itu.
Pakai gandengan tangan lah.
Gue sebagai cowok lu juga pasti marah lah.
Yang bener aja lu, Cit.
Emangnya gue gak punya hati apa ngeliat kayak gitu gak cemburu?
Gue cemburu lah.
Jangan seenak kayak gitu dong.
Gue ngerasa bersalah banget.
Karena udah ngebohongin Putri.
Jadi lu beneran selingkuh sama Rizky?
Lu tega banget sih, Cit, main di belakang gue sama Putri.
Mending gue turun sekarang dari sini.
Iya, masalah sama Putri itu yang gue gak bilang.
Kalau gue itu udah selesai sama bokap gue dari kasus korupsi.
Lo juga kan pernah bilang sama gue kalau nggak usah bilang sama Putri.
Tentang kasus bokap gue.
Biar pangeran juga gak tahu.
Ya gue gak mau kehilangan teman baik gue.
Gue takut karena gue kayak gini. Lo tahu usus goreng. Mama meninggal pas gue umur 5 tahun.
Tapi gue inget banget dulu sebelum mama meninggal, mama sering banget bawa gue ke sini. Kalau
Setiap kali ada.
Seenggaknya lo punya memori soal nyokap lo.
Karena kalau gue.
Gue sama sekali gak pernah ngeliat bokap gue secara langsung.
Bahkan gue tahu wajah bokap gue aja dari foto.
Ibu Nawang yang selalu ngerawat gue.
Ibu merangkap juga jadi seorang ayah buat gue.

Beruntung tau usus goreng.
Usus goreng sadar nggak?
Itu punya ibu yang baik banget.
Usus goreng punya ibu sebaik Bu Nawang.
Mama gue masih ada.
Pasti mama bakal sebaik Bu Nawang.